Aduh, aduh, aduh, aduh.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

Yang pengecut dan penakut itu terbalik, Bos.
Hah, apa kau bilang? Aku penakut. Perlu kau tahu ya, aku sudah keluar uang banyak buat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
Mau kali aku pecat? Jangan, Bos. Jangan. Aduh, anak saya banyak, Bos. Aduh, jangan, jangan, Bos. Sekarang kejar anak saya itu. Cepat, bodoh. Iya, Bos. Cepat. Iya, Bos. Kejar.

Kenapa kau mundur? Hah? Takut? Enggak, Bos. Enggak, Bos. Enggak. Tembak.
Tembak, Bos. Tembak, Bos. Tembak. Dun.
Jadi gue? Udah, lo aja yang tembak. Ya udah, kalau gitu hitung sampai 3 ya. Kita mulai.
Whoa.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Apa aku bilang? Hah? Kalau aku
Yang tembak, ampun, ampun. Ya kan? Iya, Bos. Ya kan? Iya, Bos. Bos.
Temanku. Dan mereka udah siap untuk menerkam kamu. Gimana? Nyerah nggak? Enggak, Jan, enggak. Ampun, Jan. Enggak lagi-lagi, Jan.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

nggak pak ikutin jan ini aja deh
nggak tahu deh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
cepat ke sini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
Tarzan juga minta maaf.
Tapi jangan dipencet ya, San.
Urusannya.
Tapi jangan.
ya udah sabuk
Sakit. Maaf, Tar.
Kau juga harus minta maaf.
Saya minta.
Mak.
karena mereka lagi luar biasa
Mateng, Bos, mateng. Iya.
mateng bos mateng
yang mateng tuh
Ini ada dagunya hitam.
Kau jangan ketawa aja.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
Sebagai tanda perpisahan kita.
Malam ini aku sama teman-teman aku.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
Karena hutan ini udah bisa dimasukin orang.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
Selamat tinggal, Bobby.
Udah pergi deh.
Sudahlah, jangan kau tangisi.
Di.